Satu orangutan tersesat hingga masuk ke kebun di Desa Parapak, Kabupaten Barito Selatan, Kalimantan Tengah 16 Oktober lalu.
Sontak hal tersebut membuat warga sekitar resah.
Petugas rescue gabungan BKSDA Kalteng dan tim medis Yayasan BOSF yang mendapatkan laporan tersebut.
Segera melakukan evakuasi orangutan jantan berbobot 90 kg itu.
Selain berjalan sejauh 2 km, petugas terpaksa menggotong orangutan secara bergantian yang dibantu oleh warga.
Sesampainya di jalan raya desa setempat, petugas melakukan pemeriksaan dan membius orang hutan terlebih dahulu.
Sebelum memasukkannya ke dalam kandang dan membawanya ke Palangkaraya.
Nantinya setelah dinyatakan sehat, orangutan akan dilepasliarkan di habitat aslinya.
Inilah rekaman video yang menunjukkan buaya di sekitar permukiman Desa Pangaloang, Kecamatan Budong-Budong, Mamuju Tengah, Rabu siang.
Keberadaan dua ekor buaya berukuran 2 dan 3 meter ini menimbulkan kecemasan warga lantaran kerap terlihat di permukiman.
Diduga kuat, kedua reptil berbahaya ini muncul karena terbawa arus banjir.
Kebetulan tadi siang kami menyalurkan bantuan makanan siap saji ke masyarakat yang
Di Kampung Baru. Dan setelah kami masuk itu belum ada.
Pada saat pulang baru kami perhatikan, ternyata ada binatang buas yang berada di pinggiran jalan.
Itu sekitar 50 meter dari rumah warga. Itu ada dua ekor.
Warga khawatir buaya dapat mengancam keselamatan warga, khususnya anak-anak yang kerap bermain di luar.
Untuk mengantisipasi kemunculan buaya yang rutin terjadi setiap banjir melanda,
Pemerintah desa berharap pada upaya.

CNN Indonesia.